Tolong jawab dengan jujur.
Sebenarnya kamu itu serius gak sih sama Ranti?
Kalau kamu gak serius,
Ngapain kamu ada di sini ketika Ranti pergi?
Saya digodain sama Murti.
Dan sebagai laki-laki saya nyesel.
Saya menjadi laki-laki paling bodoh.
Saya mau tergoda sama perempuan seperti itu.
Dan ninggalin saya untuk kedua kalinya.
Meninggalkan kamu untuk yang kedua kalinya.
Dulu saya hampir nikah, Bu, sama dia.
Tapi tepat di hari pernikahan.
Dia lari, dia bilang dia belum siap.
Dia masih labil, dia bingung.
Sampai akhirnya saya ketemu lagi sama dia.
Terus dia minta maaf.
Dan akhirnya kita bikin kesepakatan.
Kita mau menikah lagi.
Tapi ternyata dia kabur lagi.
Jadi kamu itu adalah.
Jadi selama ini Murti sengaja
Mendekati Gavin, tapi juga dia.
Perempuan macam apa itu?
Ya begitulah, Bu.
Mungkin selama ini.
Ibu gak pernah mengira.
Karena Murti mukanya lugu.
Dia seorang psikopat.
Saya benar-benar gak rela.
Kebanggaan saya dapat.
Perempuan macam dia.
Saya juga sayang kalau misalnya.
Gak pantas, Bu.
Tapi ibu tenang ya.
Ibu gak usah khawatir.
Saya janji sebagai laki-laki.
Saya akan jagain Ranti dan Poppy, Bu.
Iya, Ibu percaya sama kamu.
Untung aja Ranti memilih kamu.
Ibu merestui hubungan.
Kalian berdua.
Gue kan gak mau sama Ranti.
Gue maunya cuma sama Murti.
Kamu harus bayar ini semua.
Ibu.
Ibu! Ibu! Ibu!
yang sampai di dalam
Mas.
Takut ya, kan udah ada ibu ya sayang ya.